Saudara, Jumat siang kepadatan kendaraan terjadi di dermaga reguler Pelabuhan Merak, Banten.
Para pemudik mengaku sudah menunggu di Pelabuhan Merak sejak pagi hari.
Heri, pemudik asal Jakarta Selatan yang akan mudik ke Padang, mengaku berangkat setelah sholat subuh.
Dan hingga siang ini belum juga berangkat menggunakan kapal laut.
PT ASDP memprediksi peningkatan jumlah pemudik akan terjadi mulai hari ini hingga 7 April.
Dan besok diperkirakan merupakan titik puncak arus mudik di Pelabuhan Merak, Banten.
Ada jurnalis Kompas TV Taufik Riyadi yang saat ini memantau para pemudik yang akan bergerak menyeberang ke Pulau Sumatera via Pelabuhan Merak, Banten.
Kalau sore hari ini kondisinya sudah lancar ya Taufik ya dibandingkan dengan pagi dan siang hari tadi.
Ya, Audrey dan juga saudara, memang kondisinya di sore hari ini cenderung lebih lancar.
Dibandingkan pagi hari ataupun malam hari.
Dikarenakan berdasarkan keterangan yang kami dapatkan dari PT ASDP.
Memang para pemudik ini memilih untuk melewati Selat Sunda ini melalui Pelabuhan Merak.
Yaitu adalah pada malam hari sampai dengan pada pagi hari nanti.
Dan berdasarkan keterangan yang kami dapatkan.
Saudara dari PT ASDP mengatakan bahwa untuk puncaknya sendiri.
Rencananya ataupun diprediksi akan terjadi pada malam hari ini sampai dengan esok hari.
Karena berdasarkan pantauan kami,
Baik di dermaga eksekutif maupun dermaga reguler ini.
Jumlah kendaraan ini belum terlalu ramai.
Ataupun antriannya belum terlalu panjang.
Dan dapat Anda lihat, saudara, di layar kaca Anda.
Berdasarkan pantauan udara melalui visual drone.
Ini di tempat saya berdiri atau di dermaga 6, dermaga eksekutif ini.
Tidak ataupun antrian dari kendaraan ini belum terlalu panjang.
Sore hari ini jumlah kendaraan yang tiba di Pelabuhan Merak Eksekutif ini
Dan tadi pagi juga, saudara, di Pelabuhan Eksekutif Merak ini cukup ramai.
Dikarenakan pagi hari merupakan waktu favorit bagi masyarakat.
Untuk melakukan perjalanan melalui Pelabuhan Merak.
Dan berdasarkan data yang kami dapatkan dari PT ASDP,
Saudara, ini total sudah ada sekitar 227.926 pemudik.
Yang melewati Selat Sunda melalui Pelabuhan Merak.

Hal ini tentunya menurun, sedikit menurun dari tahun lalu.
Namun berdasarkan prediksi dari PT ASDP sendiri.
Memang tingkat awalnya ataupun awal dari peningkatan jumlah kendaraan ini.
Akan terjadi pada tanggal 5 Maret.
Dini malam hari sampai dengan tanggal 7 April nanti.
Dan diprediksi titik paling tingginya atau titik puncaknya
Akan terjadi pada 6 April atau pada esok hari nanti.
Kita masih terus memantau kondisi terkini.
Bagaimana kondisi antrian di tiap pelabuhan.
Pelabuhan Merak ini hanya dapat dilalui oleh kendaraan roda 4.
Sedangkan untuk pengguna sepeda motor dan juga truk-truk sedang. Baik.
Ini akan diarahkan ke Pelabuhan Ciwandan, Audrey.
Pelabuhan Merak, Banten akan kembali terjadi kepadatan.
Terima kasih Taufik Riyadi melaporkan.